Kayak udah berhenti nih.
Kamu di dalam, Andin.
Kamu gak apa-apa?
Mas, aku takut.
Iya, gak usah takut.
Ada aku di sini ya.
Yaudah kita keluar ayo.
Ayo pelan-pelan aku bantu ya.
Bisa pelan-pelan.
Ya. Pelan-pelan.
Gak apa-apa.
Mas, aku rasa kita gak akan selamat, Mas.
Mas, kita bukan sahabat di sini, Mas.
Kita kayaknya nggak akan selamat, Mas, di sini, Mas.
Kita gak akan selamat.
Kamu tenang ya.
Pak, kami di sini, Pak.
Udah gak apa-apa ya.
Udah kebuka kok pintunya.
Oh, Ibu Andin sudah ditemukan.
Di lantai 5.
Oke, saya ke sana sekarang.
Really know what comes next. I'm just doing.
So depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I
Makanya kalau saya bilang itu kamu nurut.
Lagian siapa yang suruh ke kantor? Jadi ada masalah kayak gini kan? Kalau saya bilang kamu di rumah.
Di rumah. Ngerti? Astaga, Pak Bos. Udah tahu bininya habis ketakutan mau jatuh dari
Philip. Bukannya ditenangin malah dimarahin. Gak ada akhlaknya banget sih.
Maaf ya, Mas. Aku udah ngerepotin Mas Al terus. Udah bikin Mas Al marah.
Makasih loh, Mas, sudah nyelamatin aku berkali-kali.
Aku juga minta maaf karena aku gak ngasih tau sama Mas Al dari awal.
Anak aku, Mas. Maafin aku ya, Mas. Bisa diam nggak?
Kok Pak Al bisa galak begitu ya sama Andin? Perasaan dulu-dulu waktu ngedeketin gak begitu orangnya.
Emang laki-laki kayak begitu kali ya. Belum dapet aja dikejar-kejar kelangan putus. Kalau udah dapet aja dibuang ke tong sampah.
Gak ada akhlak itu laki.
Mobilnya siap kan? Mobilnya sudah siap.
kami dari news com boleh kami mau mencari bapak prihal kecelakaan di bukit bintang
Iya, memang di sini sedang ada lift yang dalam perbaikan. Dan kebetulan di sini saya juga nggak tahu.
Tapi semuanya sudah selesai kok, istri saya juga nggak apa-apa.
Mari ya, istri saya butuh istirahat.
Hancur semuanya hancur.
Ini semua gara-gara Mbak Andin.
Mau dapat duit dari mana kalau gue dipecat dari Maharatu?
Itu kan kontrak gue yang paling besar nilainya.
Ini bisa-bisa makin panjang masalahnya.
Karena Mbak Andin udah cerita soal keguguran gue sama suaminya.
Jangan-jangan semua kebohongan gue udah terkuak.
jangan jangan semua kebohongan gue udah terkuatnya

siap mbak andin
siap mbak andin
siap mbak andin
siap mbak andin
Dengan Ibu Elsa Anindita.
Iya.
Ada apa ya?
Saya mau ingetin ibu.
Kalau tagihan kartu kredit Ibu di Bank Arta Makmur.
Belum Ibu bayar juga cicilannya.
Ini sudah lewat banget jatuh temponya, Bu.
Bapak tenang aja ya, Pak.
Jangan asal janji ya, Bu.
Kalau sampai hari ini Ibu belum bayar,
Saya akan bertindak tegas.
Aduh.
Gak kenapa-napa, sayang.
Tumben pulang cepat hari ini.
Aku bikinin makan malam ya.
Mending gue gak usah bilang ke Nino.
Kalau gue dipecat sama Maharatu.
Daripada Nino jadi tanya alasannya.
Terus semuanya jadi kacau.